Ya, itu tadi pemirsa ya, satu kisah yang tentunya sangat mengharukan dan juga menginspirasi kita semua di pagi hari ini.
Kisah seorang Abdul Holik. Nah, kita sudah mengundang Abdul Holik ya sekarang di studio.
Namun sekarang yang ada ini baru ibu, sang ibu ya, Ibu Pipin.
Ibu Pipin. Selamat pagi, Ibu. Lalu juga ada Ibu Is ya. Ibu Is ini adalah wali kelas dari Abdul.
Ini Abdulnya ke mana ya? Kok belum datang?
Oh, Daniar lagi jemput Abdul. Wah, Abdul, kumaha Abdul? Abis make up dulu.
Aduh, bisa sendiri? Bisa sendiri. Oke, dipegangin ya. Coba. Satu, dua. Bismillahirrahmanirrahim.
Asik, Abdul. Selamat pagi dulu dong, Abdul nih.
Aku belum tos tadi.
Ya, gimana perjalanannya? Boboknya kemarin gimana? Nginep dulu kan di Jakarta?
Tadi Abdul lihat nggak?
Beritanya Abdul tuh di TV. Lihat.
Perasaannya gimana?
Perasaannya gimana, Abdul?
Senang aja ya. Oh iya, pakai bahasa Sunda. Abdul sukanya pakai bahasa Sunda ya ngomongnya ya?
Coba nih, aku kan orang Sunda.
Kumaha Abdul ti Sukabumi ya teh, Abdul teh?
Muhun. Oh, terus nu pangresepna di sakola belajar naon?
Senangnya belajar bahasa Sunda sama bahasa Indonesia.
Anaknya bahasa banget.
Iya, anaknya bahasa banget. Makanya kamu bisa bahasa Sunda nggak? Belajar sama Abdul tuh.
Oh iya, nanti deh. Saya tinggalnya dulu kakek di
Abdul, jadi Abdul tuh unggal pagi gitu, iya non di rumah teh ke sekolah gitu.
Gimana tuh jalannya?
Capek nggak jalan kayak gitu, Abdul?
Terus pernah ini gak males sekolah?
Karena seneng ya belajar kali ya.
Pengen sekolah terus gitu ya, Abdul.
sekarang udah kelas berapa abdul tuh
Oh, udah kelas 3.
Dari kelas 1 sudah sekolah di sekolah yang sama ya?
Di situ ya sekolahnya sama?
Tapi kan semangat Adul saya yakin juga ditularkan dan juga ya dimotivasi sama orang tua Adul ya.
Sudah ada di sini Ibu Pipin.
Ibu Pipin, wah, kita bangga banget ya.
Kalau ibu sendiri, apa yang ibu lakukan supaya Adul tuh benar-benar bisa semangat?

Justru Adulnya sendiri yang bikin ibu semangat.
Adulnya sendiri yang bikin semangat ibu.
Itu agak dulunya itu agak minder gitu kan.
Punya anak seperti ini gitu.
Mau sekolah itu agak minder.
Cuman Adul itu semangatnya Adul itu sekolah, jadinya ibunya udahlah sekarang ini sampai sekarang ini.
Adul ini semangatnya itu.
Jadi ibunya juga semangat gitu.
Masa sih aduh nggak minder, kita yang minder gitu.
Malah jadi ibu lebih banyak belajar dari Adul begitu ya?
Adul pernah bilang apa ke ibu?
Adul itu kan gini, "Ibu, kalau itu jangan malu, aku ini orang, Bu.
Ibu jangan malu, jangan suka nangis, katanya gitu.
Kan namanya di jalan kan suka banyak yang.
Nengok kayak gitu kan.
Ya itu doang.
Jadi sekarang mah nggak minder sekarang mah.
Ya biarin lah orang mau nengok mau apa nggak apa-apa.
Jadi itu Ado sendiri yang bicara kayak gitu sama
Sendiri ya.
Waktu kelas 2.
Dia kan waktu kelas 1, Pak, digendong.
Sampai setahun ya gendong, bolak-balik digendong kan kasihan, masih kecil.
Terus udah kelas 2 dia ngomong sendiri, Bu.
Aku nggak usah digendong.
Capek ibu.
Ibu nanti sakit.
Tiap hari ya Bu mengantarkan Adul.
Ditungguin di sekolah.
Kalau ditinggal tuh sering sih, ditinggal sering gitu ya.
Ya kalau misalnya mau jajan susah gitu.
Tapi dia suka jajan juga suka sendiri ke depan sekolah.
Aduh, kenapa nggak mau digendong lagi sama ibu ke sekolah?
Kasihan kenapa coba?
Kasihan itu berat gitu.
Jadi aduh sendiri aja jalan gitu.
Capek juga nggak apa-apa gitu, Dul.
Gak apa-apa pakai bahasa Sunda juga.
Terus terus pas sampai di sekolah gimana tuh teman-teman Adul?
Terus siapa yang paling sering ajak Adul main?
Apa?
Rafael ya yang tadi ya? Oh, yang tadi diwawancara.
Itu sobatnya Adul itu tuh ya suka main sama siapa, Rafael namanya.
Ibu melihat, aduh ini ya semangat banget sekolahnya sejak kelas 1 bahkan sudah pengen sekolah sendiri gitu, itu atau gimana?
PAUD, Pak.
Dari PAUD gitu.
Ya. Itu.
Itu muncul dari dirinya sendiri untuk saya pengen sekolah gitu.
Iya, dari PAUD itu dia pengen sekolah, Bu, aku juga pengen sekolah, pengen bisa baca, bisa tulis gitu.
Oh, nanti aja, nanti tanya dulu sama ibu itu kan, Ibu Ratih gitu kan.
Udah itu ditanya, "Bu, ini Adul mau diterima apa enggak di sini, sekolah di sini," waktu di PAUD.
Katanya, ibu diterima aja, kenapa emangnya? Kan Adul ini cacat.
Itu ya diterima, ya udah diterima itu sekolah di PAUD Melati.
PAUD Melati. Udah di PAUD Melati dia udah mau masuk ke SD kan, kata orang-orang, aduh tuh nggak boleh masuk ke SD katanya, harusnya masuk ke SLB.
Kita bingung, bingungnya kan kalau buat ke SLB itu kan biayanya besar kan, untuk ongkosnya kan jauh di Karang kalau itu SLB.
Udah itu nanya lagi sama bapak kepala sekolah, Pak, sama ibu gurunya semua, ini Adul ini bisa masuk sekolah sini apa enggak, keadaan Adul seperti ini.
Katanya boleh, katanya gitu.
Ya kalau misalnya boleh, alhamdulillah Pak. Kalau misalnya aduh nggak bisa, aduh mungkin nggak sekolah gitu.
Ya bisa, Bu, katanya gitu.
Alhamdulillah sampai sekarang.
Sudah 3 tahun ya.
Tahun bahkan Betul, SDN 10 Cibadak, ya, dan Ibu Iis jadi wali muridnya nih, tahu betul gimana Adul di sekolah. Sekolah di sekolah.
Tapi sebelum itu pertimbangan utama sekolah menerima Adul apa sih, Bu? Awal mulanya.
Ya, karena melihat keadaan orang tuanya ya, terutama ekonominya.
Jadi Adul diterima aja, biar nanti lihat ke depannya seperti apa.
Ternyata dia bisa mengikuti. Itu.
Jadi Adul tuh di sekolah bisa mengikuti pelajaran-pelajaran yang diberikan.
Ketika guru memberikan materi, dia antusias banget.
Ya, ditanya, dia menjawab nyambung.
Artinya baca tulis, berhitung.
Tulis tidak ada hambatan.
Gak ada hambatan.
Lancar semuanya.
Kalau dibandingkan sama anak-anak yang lain gimana, Bu, untuk prestasi?
ada di bawahnya
Di bawahnya.
ada di bawahnya
Sempurna itu.

Saya suka membandingkan tuh Desi lihat.
Adul aja seperti ini tulisan.
dikte dia jawabannya bagus

Pernah saya bandingkan supaya ada motivasi buat anak itu.
Yang Ibu lihat apa Bu yang menonjol dari sisi Adul gitu ya sebagai siswa di sekolah?
Sehingga dia percaya diri aja di sekolah, kemudian juga bisa mengikuti pelajaran dengan baik gitu.
Apa yang Ibu lihat dari seorang Adul gitu?
Dia punya cita-cita tinggi sih, Pak.
Sehingga saya terus memotivasi dia dan tidak ada keterbelakangan mental.
Jadi itulah yang memotivasi saya.
Menjadi inspirasi semua guru-guru.
Waktu belajar ini aja ekstrakurikuler dia ngikutin.
Olahraga juga dia kalau mau main bola ikut main bola dengan menggunakan tangan.
Kan bebannya, tumpuan bebannya ada di tangan gitu.
Jadi menendang bolanya menggunakan tangan.
Kalau main bola jadi apa nih tugasnya?
Malu ya dulu ya, keren banget.
Jadi cita-cita yang kuat dari Adul itu ya yang jadi apa kekuatannya seorang Adul ini ya.
Ini juga pasti dilihat oleh ibu juga, Bu, ya.
Bagaimana kekuatan semangatnya dari Adul.
Sebagai ibu, ibu melihat Adul, putra ibu ini sekarang bahkan sudah menjadi inspirasi buat banyak orang.
Ini Ibu bukan saja anak Ibu aja.
Ini mungkin anak banyak orang tua yang sekarang sedang menonton dan terharu gitu mendengar, menyaksikan kisah dari Ado.
sebagai seorang adult
sebagai seorang adult
Begitu.
Ibu melihat Ado sekarang bagaimana, Bu?
Ya, bangga banget ya.
Ibu punya anak seperti Ado ini.
Dia semangatan sekolahnya itu.
Walaupun Adul keadaannya cacat seperti ini. Gitu.
Jadi pemadam kebakaran.
Apalagi, apalagi.
Katanya Adul tuh kepengen ketemu sama siapa?
Bapak Presiden sebentar nih.
Nanti kita share di Instagram dan semua media sosial.
Kita tag ke Pak Presiden supaya ketemu.
Gimana Ado mau ketemu sama siapa?
Nih Abdul coba ceritanya sapa Pak Presiden.
Mau ketemu sama siapa, Adul?
Ketemu Bapak Presiden.
Mau salaman, mau ngobrol, mau sekolah gratis kan sampai gratis.
Gratis sampai kuliah.
Ya, Bapak Presiden, ini ada Adul.
Siswa dari Sukabumi.
Yang semangatnya luar biasa untuk sekolah.
Setiap pagi ingin ketemu dengan Bapak Presiden.
Semoga Bapak bisa mendengar ya cita-cita dari Adul.
Begitu ya, Ibu ya.
Ini juga ada ibu wali kelasnya nih.
Terima kasih, aduh, sudah datang di Good Morning.
Nanti jalan-jalan ya di Jakarta.
Mumpung di Jakarta ya, mau jalan-jalan ke mana?
Dia belum tahu.
Oh, belum tahu.
Nanti diajak keliling-keliling di habis ini.
Terima kasih, Ibu Pipin.
Terima kasih Ibu Ayu sudah datang di Good Morning.
Salam kami untuk seluruh murid.
Salam kami untuk seluruh keluarga.
Oke, semangat ya. Mudah-mudahan ketemu Pak Jokowi.
Ucapan terima kasih kepada Bapak Kapolres.
Yang telah menginspirasi.
Begitu antusias menyambut Adul kemarin.
Bapak Kapolres dari Kabupaten Sukabumi beserta polisi.
Bapak Camat juga.
Trans yang telah meliput Adul.
Saya mengucapkan terima kasih banyak dari keluarga Cibadak.
Pastinya, supaya Adul bisa menginspirasi banyak orang ya.
Tapi untuk Anda jangan ke mana-mana, kita akan jeda.